Ribuan orang pindah ke Rusunawa beberapa bulan terakhir.
Pemprov DKI menyediakan tempat pengganti bagi mereka yang rumahnya digusur.
Namun setelah beberapa bulan menghuni rusun, kini timbul persoalan baru.
Koresponden kami Silvano Hajid melihat dari dekat warga rusun yang terancam diusir karena kesulitan membayar uang sewa.
7 bulan lalu Kalijodo dibongkar.
Lahan prostitusi kini mulai berubah wajah.
Ribuan orang menggantungkan mata pencaharian di sini sebelumnya.
Dalilnya, rumah dibongkar karena tak bersurat.
Mereka yang legawa pindah ke Rusunawa.
Ratusan kepala keluarga komunitas Gusuran Kalijodo sudah 7 bulan bermukim di Rusunawa Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Semua mulai dari nol.
Tabungan mereka habis untuk biaya hidup di sini selagi babak belur mencari uang.
Mariama, ketua RT di sini bersama warga sedang patungan.
Untuk meringankan beban tetangga yang tidak sanggup membayar sewa rusun, bahkan untuk makan.
Yang dia cari kan yang SMA.
Kalau di sini yang dari RT 13 itu, dari RT Jembatan Dora itu ya kebanyakan seusia saya mau kerja ke mana.
Kalau yang anak muda bisa dihitung orangnya.
Memang yang anak muda udah kerja di
Yang kayak saya ini loh, ini yang salurkan ke mana?
Tidak mudah mencari sumber penghasilan di tempat baru.
Subsidi dikucurkan bagi mereka yang direlokasi.
Bebas biaya sewa rusun selama 3 bulan.
Sekolah gratis bagi anak-anak mereka.
Fasilitas kesehatan, hingga transportasi gratis.
Bagi warga gusuran, biaya sewa rusun tetaplah berat.
Kita tetap tegas pada mereka yang memang harus kita ambil tindakan ya.
Tapi kalau mereka memang nggak punya kemampuan, ya itu berbeda lagi.
Kita masih berikan kesempatan.
Mungkin kemampuan mencicilnya, ya, mungkin cara pembayarannya.
Kalau bayar satu bulan langsung dia nggak bisa, mungkin dicicil per hari misalnya.
Kita siap kok, ya pengelola kita siap menerima, membantu.
Dari total penghuni Rusun Pulo Gebang menunggak pembayaran sewa.
Pemerintah daerah butuh waktu agar warga gusuran bisa mandiri.